Dengan berbagai spot seperti kastil, kereta kencana, dan istana negeri Kayangan. Untuk biaya
Nah, artinya adalah ini saling melengkapi, Mas Rizky.
Tapi kan dia kalau tidak salah masih rehab ya.
Sementara penderita diabetes mellitus hanya diperbolehkan makan durian dalam porsi yang sangat kecil.
Lalu juga saya tadi juga minta Kementerian Agama untuk membangun apa?
Walaupun nggak intens seperti orang-orang lain ya belajarnya.
Dampaknya kalau dia menggigit manusia.
Passionnya di olahraga gitu.
Dengan kondisi dan kemampuan yang berbeda-beda, setiap atlet memiliki program latihannya masing-masing.
Sudah terjalin dengan negara-negara yang memiliki kapal selam.
Dulunya Danau Kalimati, setelah kita rebranding menjadi Danau Cinta.
Tawa, riang, celoteh, tangis, hingga berisik lalu lalang anak-anak.
Pendapatan ekonomi menaik, kayak gitu kan.
Total ada 21 posko baik di jalur tol maupun non-tol.
Satu botol madu ukuran 100 ml dijual seharga Rp100.000, sedangkan botol berukuran 200 ml dibanderol Rp200.000.
Kalau untung bisa sampai 35.
Nah, tentunya itu menjadi tanda berdirinya Masjid Saka Tunggal ini.
Korban mengaku ia sudah menepi ketika mendengar suara sirine ambulans.
Satu konstruksi pemikiran yang wajar saja.
Nanti orang-orang yang anak-anak yang jadi bonus demografi.
Menurut pandangan KPAI seperti apa, Bu Retno?
Direktur Utama PT Garuda Indonesia Irfan Setiaputra menawarkan pensiun dini.
Banyak cerita dari selatan Tangerang ini.
Tinggi, ya memang meningkat, tetapi dalam.
Atau langsung itu pas abis bubar langsung pindah ke Merpati, Kak?
Oke, berarti sebenarnya sudah selesai tadi jam 10.
Wanita berusia 47 tahun ini bercerita, ia dan keluarga adalah salah satu warga yang harus pindah karena wilayah tempat tinggal mereka akan dibangun proyek bandara.
Diharapkan akan memicu peningkatan konsumsi masyarakat.
Dari 18 ton per tahun.
Karena memang bisa apa ya, bisa diperhitungkan juga untuk basket di Indonesia mau.
Oh, udah gak ada lagi ya yang main ya?
Menyatakan kurang lebih pernyataannya dia bahwa.
Sekarang yang udah berjalan nih apa aja sih, Mas?
Jalan yang tengah digarap di beberapa titik di jalur ini.
Bahwa korban itu banyak.
Dan apakah ada syarat-syarat tertentu untuk mendapatkan pangkat jenderal?
Kelihatannya ECB pada bulan Juni ini masih akan menaikkan 25 basis point.
Apalagi banyak pembeli yang datang di pagi hari.
Maksudnya hujatan-hujatan itu kan di Instagram atau gimana?
Tapi saya lihat juga di roster pemain mereka.
Karena udah ada banyak cerita-cerita gak enak soalnya.
Muntazah Rif Albustan Madinah.
Sea Rider memonitor periskop dan lampu pengenal KRI Nanggala.
Terus dia juga bisa berfungsi untuk melatih bagaimana caranya kita tuh equalize.
Benih sayuran terlebih dahulu disemai di media rockwool selama 5 hingga 7 hari.
Sedang menyusun silabus-silabus.
Nah, penyakit jantung koroner itu kita bagi-bagi lagi.
Apakah mereka akan juga nyoblos di saat waktu pencoblosan?
Ya, biasanya ini untuk industri F&B ya, makanan minuman ini memang akan meningkat seiring dengan meningkatnya permintaan.
Yang pertama adalah mengenai kondisi jalan.
Karena kalau kita bicara ini ungkapan kekesalan itu kan hanya untuk kalangan mungkin umur 35 tahun.
Bahkan jarak tempuhnya lebih kurang 6 mil ataupun 7 mil.
Meskipun tahap remaja bintang mahkota duri itu tidak memakan karang.
Itu dalam ilmu komunikasi yang namanya ada namanya irreversible.
Kenangannya sebetulnya gini, Mas.
Jadi ya gue coba pindah.
Kemudian atensi untuk penyandang disabilitas.
Ya, kami mengetahui hanya sudah ada keputusan.
Sebelumnya, saat mendapatkan kompensasi, banyak warga yang memilih membelanjakan uangnya.
Di mulut semuanya kecampur dengan sempurna.
Jadi kita kemudian juga akan berdebat, tapi berdebat apakah boleh atau tidak.
Nah, ini aku lihat banyak banget natural light, cahaya alami. Datangnya dari mana aja?
Warga di Kampung Putrajaya ini adalah gambaran dari 9.000 keluarga di Surabaya.
Si Winston mah kalau nggak salah gara-gara cewek, Chan.
Namun demikian, dalam perkembangannya memang kita sebagai suatu bangsa dan negara.
Salah satu camilan yang menarik perhatian saya adalah jajanan khas Korea yang biasa disebut bungeoppang.
Sebagian jadi keringanin gitu kan.
Tempatnya jangan dibayangkan seperti restoran atau warung ya.
Baik itu dokter, dokter spesialis, perawat.
Yaitu penuh dan H-7.
Jadi memang secara lingkungan juga, jadi secara apa ya, secara kita berkomunikasi juga harus belajar kan.
Nah ini Chan yang gue mau tanyain tuh, yang gue mau tanyain ke Aldo tuh sebenarnya ini.
Terkesan kemudian tidak merendahkan begitu.
Nantikan kehadiran Nation Fest di Gedung Purnomo Prawiro Universitas Indonesia, Rabu 30 Agustus 2000.
Ya, halo Mas Chandra, bisa mendengar suara saya?
Daratan ini dulunya dihuni oleh masyarakat dengan membangun rumah dan juga beberapa aktivitas lain.
Sampah perkotaan, khususnya di tempat pembuangan akhir, banyak yang sudah melebihi kapasitasnya.
Oke, tentu ketika ditanya optimis atau tidak, maka jawabannya adalah optimis gitu.
Yang bikin bedanya lagi tuh sambal kacangnya yang bikin gurih juga.
Jadi anak muda yang dimaksud ini cuma Mas Gibran.
Dan sedari awal juga ya.
Makanya kemarin saya sampaikan kepada Bappenas, ayo kita tumbuh bersama.
Kopi juga bisa dibeli sama kelompok itu bisa lebih mahal.
We have just 300 people who remain without power.
Dan untuk mendapatkan janji pembayaran cicilan cicilan itu.
Secara prosedur, pekerja migran yang mendapat kekerasan atau sakit di tempat kerja.
Kalau kita lihat tiga dari film terbaik tahun ini saja dari nominasi yang ada itu juga melibatkan produser perempuan.
Karena mereka aktif di bidang parenting juga.
Baik di bagian bawah hingga atas yang rasanya sulit untuk dijangkau.
Kita masih lewat Zoom, Bu.
Bukan karena pengawasan dan sebagainya.
Ya, saya kira kalau kita lihat memang ya biaya calon presiden ini putarannya lebih
Dengan main di kolam seperti yang ada di tempat saya berada.
Hingga kas dan setara kas senilai.
Air dari tirisan ikan dicampur dengan garam dan penyedap rasa, kemudian dididihkan.
Untuk menggunakan narasi-narasi perlindungan lingkungan, tapi memberikan karpet merah terhadap kepentingan oligarki dalam pandangan kita.
Akan disampaikan oleh Kepala Staf Angkatan Laut.
Iya, kalau remaja itu biasanya yang menarik ini tadi gadget.
Lawan-lawan scrimmage-nya yang kuat-kuat semua.
Setelah difermentasi selama 3 bulan, akhirnya kompos siap untuk dipanen.
Batik apabila seorang pembatik diberi dengan upah sesuai dengan standar.
Profesor Greg Barton. Jadi seperti saya katakan tadi bahwa kalau faith atau keimanan itu.
Tapi aku tuh bosen kalau misalnya kayak ekskul tuh basket aja gitu loh.
Sehingga pemilu 2024 nanti menjadi pengalaman pertama ia berpartisipasi dalam pemilu.
Kayak lu harus fokus di pelajaran lah ibaratnya kalau lu di UGM, kalau lu dapet UGM gitu. Ya. Iya. Berarti lu sempet kepikiran untuk kayak udah nih kayaknya kuliah gue udah nggak bakal serius untuk basket lagi.
Jadi sudut ruangan juga fungsional sekaligus cantik.
Sebelumnya, ledakan terjadi di lubang tambang yang dikelola oleh PT Nusa Alam Lestari atau PT NAL.
Nah, kalau khusus yang di kabupaten ini, inilah yang perlu pembinaan-pembinaan stakeholder di daerah.
Dan ugal-ugalan dan banyak kemudian serampangan.
Kerja keras kita mendapatkan suasana berpuasa di kota Shanghai.
Jadi di dunia itu ada.
Baik, ya tentu harus dimulai dari tingkat pusat ini.
Jadi bukan implikasi tapi data yang lainnya.
Soalnya di Surabaya kan parah.
Kualitas kita barang yang kita punya gitu.
Pemeriksaan-pemeriksaan lainnya ya.
Nanti akan diatur dengan Kepres tersendiri.
Di aplikasi media sosial seperti Facebook,
Can't visit until you get the knowledge. Like, for instance, the men's and women's side. We all have
Dapat keuntungan ya dari itu sama tiket.
Masih bertahannya sejumlah tempat.
Dan ini kalau dari segi infrastruktur.
Katakanlah nih upaya dari sisi kami yang usianya sudah kolonial.
Itu beberapa kasus, beberapa sumber itu yang kita sudah identifikasikan dan itu akan kita kejar.
Jadi akhirnya memutuskan dengan berat hati untuk
Misalnya kalau kerjanya bikin di kantornya bikin stres.
100 anak di Kota Batu mendapat layanan pendampingan psikologi dan bantuan sosial.
Kan ada potensi pajak di situ.
Yang tingkatnya nasional dan lebih besar lagi.